Mundur. Kembali. Mundur kalian. Kejar. Ayo.
kembali mundur kalian kejar
Kecil, anak kecil.
Oke, sekarang gue yang nyerang nih ya.
Lu udah bikin temen gua babak belur.
Warok mati.
Apa aku bilang? Semuanya ini perbuatan Pak Busto.
Pak Bustom membunuh Warok untuk menutupi kematian Cici.
Apa, Pak?
Aku juga tidak tahu, Bu.
Biar Mama lihat keluar.
Ada apa sih, Bu?
aku juga tidak tahu pak
Ayo.
oleh oleh oleh
Alah, jangan pura-pura.
Ternyata pelakunya Pak Kades sendiri.
Ya.
Bapak harus bertanggung jawab.
Alah, Bapak jangan mungkir.
Bukannya Bapak sendiri yang telah menodai Cici dan akhirnya membunuhnya.
Itu betul-betul fitnah.
Kejadiannya bukan seperti itu.
Memang mayat Cici ditemukan dalam gudang saya.
Tapi bukan saya yang membunuhnya.
Dan Warok memang saya suruh membuang mayat itu.
Alah, jangan bohong, Pak.
Kalau memang Warok disuruh membuang mayat Cici.
Mengapa Warok dibunuh juga? Hah?
Siapa yang membunuh dia?
Sudah, jangan berteriak lagi.
Yang melakukan semua pembunuhan itu adalah
Ajar lu eh.
jangan menyerang ya
Tunggu situ aja.
Udah situ aja lo ya.
Pakai doa yang mana nih ya?
Sabar di situ.
Pakai dua ini aja nih ya. Bye-bye nih.
Lo, gua hajar lo. Salah doa deh. Mana lu, Tong, eh? Yang mana-mana lo ya?
Cukup, cukup, cukup, cukup. Kita tidak boleh main hakim sendiri. Biang keladi dari semua ini sudah bisa kita tangkap. Karena itu, kita
Harus berterima kasih kepada Kang Hasan, Kang Ridwan, dan Kang Sani. Dan kamu Hambali, kamu harus
Ayo, ayo, ayo, ayo. Tunggu, tunggu, tunggu. Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Boleh aja sih mengakui segala perbuatan di depan hukum nih.
Tapi yang paling utama nih, minta maaf sama Allah.
Jangan iya bang aja, nyebut lo, nyebut.
Dua kalimat syahadat.
Berpuasa, membayar zakat. Nah.
Kalau lu udah mampu tuh.
Udah, lu berangkat no naik haji ya.
Yaudah deh, bawa deh, bawa, bawa, bawa.
Oke dong, ceramah Sani ini.
Hasan, terima kasih atas bantuan kalian.
Sama-sama, Pak Bustan.
Rifan, bagaimana kalau kita mampir ke rumah?
Aduh, gimana ya Pak? Sebenarnya sih, tapi.
Boleh juga tuh, Pak, ide bagus.
Apaan sih ya? Kan kita harus berangkat sekarang, ngapain?
Lu mesti bersyukur.
Dapat rezeki. Ya udah, tanggung jawab deh makan. Perut aja dipikirin.
Hambali itu mendalami ilmu sesat, Pak?
Ternyata ia pernah berguru ilmu.
Kanuragan untuk kedigdayaan.
Tapi tidak kesampaian.
Dia aja.
Pendiam.
Dan susah ditebak gerak-geriknya.
Saya jadi kasihan sama Hambali, Pak.
Kalau Bang Sani.
Tinggal lebih lama di sini.
Bang Sani tuh tinggal lebih lama.
Banget di desa ini.
Kalau Atika sih, Bang, ya.
Terserah Bang Sani aja deh.
Bang Sani mau tinggal di mana?
Kalau tinggal di rumah.
Emang nggak boleh ya tinggal di rumah Atika ya?
Bang Sani jangan tanya Atika.
Bilang aja sama bapak dan ibu.
Ya. Ngerti banget nih bocah nih.
Nak Sani.
Baru jalan-jalan dari kebun belakang. Iya.
Kayak dapur di rumah. Gede banget.
Tadi Nah Hasan pesan.
Nak Sani susul aja mereka.
Sudah jalan duluan.
Bapak bisa aja dah bercanda mulu.
Jangan ganggu.
Hei, anak manis.
Mau ke mana, ha?
Kalau dekat-dekat saya bunuh diri.
Wah, kalau begini jangankan hidupnya.
Ada apa ini sebenarnya, Mas?
kalau berani aja
Kalau berani tuh jangan sama perempuan, sama nih.
Ya sakit lah.
Tenang aja lo ya. Sip.
Lu jangan curang gitu dong lo.
Jangan begitu dong caranya.
Lu kalau ditinju lu didis lu.
Tunggu dulu, lu lihat nih ilmu gue lu ya.
Sekarang gue siap.
Eh, kalau gitu sih kami juga bisa.
Terusin. Alah, coba gitu.
Lagi. Oh, udah mulai kelihatan tuh dikit tuh. Belum, belum. Dikit.

belum belum dikit dikit
Maaf ya.
Ya.
Makasih ya udah nolongin Vina.
Demi menegakkan jalan keadilan.
Apalagi ada Vina. Awas, awas, awas.
Tadi Vino hampir mau diperkosa sama penjahat, kek.
Gak apa-apa, kek.
Enggak, Kek. Soalnya tadi Sani.
Bawa Vina kabur, terus kita sembunyi.
Kirain dikalahin malah kabur.
Kamu kok lama banget sih, San?
Udah malam, kakek tuh bisa marah tau nggak?
Aduh, kamu jangan ngambek gitu dong.
Aku kan mesti zikiran dulu.
Biar ketemu Vina jadi tenang gitu.
Yaudah deh, duduk dulu yuk.
Kayaknya aku pengen balik ke rumah orang tua aku aja deh.
Aku di sini takut.
Loh, jangan. Udah kamu tenang aja di sini.
Kan ada Sani, pasti aman.
Semua pasti beres.
Nanti Sani terus deh nemenin.
Kalau ditemenin terus, ada yang marah nggak?
Ada.
Nggak usah, biarin. Udah. Vina. Vina bukain ya. Pas. Udah, nggak usah, nggak usah.
Selama kamu ada di sisiku.
Aku sudah senang kok.
Kok cemberut aja?
Nggak seneng ya Mas Ani ya?
Vina dikhianati sama orang yang Vina cintai.
Itu mungkin karena Vina salah mencintai seseorang.
Jadi kadang-kadang kita jadi salah bersikap.
Ya itu kata teman Sani sih.
Ya, karena manusia tidak luput dari kekhilafan, kesalahan kan.
Ikhlasin aja kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Pasti dia mendapatkan ganjarannya.
Mendapatkan hukuman yang setimpal.

Ah, oh, nggak apa-apa.
Apa nih? Iya deh. Aduh.
Ya, Vina ya.

Awas patah.
Udahlah, Vin.
Vina harus merelakan kakek kamu pergi.
Vina gak mau pulang ke rumah Vina.
Keluarga Vina harus tahu kematian kakek Vina.
Gak baik kan memutuskan tali silaturahmi.
Apalagi sama keluarga.
Jadi Vina harus kembali ke keluarga Vina.
Menurut Sani sih.
Itu yang terbaik.